Coba deh kalian cek email kalian masing-masing.
Soalnya gue udah suruh Tasya untuk kirimin rundown acaranya sama schedule finalnya.
Jadi udah semua perfect kan?
Nggak ada kekurangan, nggak ada apa untuk rasa seninya.
Kerja keras, hard work, perjuangan.
Kamu tenangin diri kamu dulu.
Aku merasa gagal jadi ibu.
Aku ngerti perasaan kamu.
Kalau itu bisa buat kamu tenang.
Kenapa hidup gue terus-terusan berhubungan sama pangeran?
Pangeran selalu berusaha deketin Putri.
Padahal dia tahu kalau gue tulus sayang sama Putri.
Dan sekarang Om Alex berusaha ngambil mama dari gue.
Di saat hubungan gue sama mama sudah mulai membaik.
Pacar, gue mau ketemu sama lu nanti pulang kampus.
Ngapain? Bukannya lu mau janjian sama Vanya?
Tuh kan bener dugaan gue.
Kalau lu baper gara-gara cemburu sama Vanya.
Dih, malas banget.
Pokoknya kita harus ketemu.
Gue mau jelasin kenapa tadi Vanya deketin gue.
Kalau lo nolak, gue bakal nekat bilang ke Putri sama Rizky kalau kita udah jadian.

dih sese banget deh
Dia.
Enggak.
Put, pulang kampus lo mau ke mana?
Nyokap sih WA gue.
Ngajakin gue makan di luar.
Wih, asik dong kalau gitu.
Mau ikut gak?
Kayaknya enggak deh.

Ibu pasti seneng deh kalau lo ikut makan bareng kita.

Kali ini nggak ada, Put.

Soalnya gue mesti ketemu sama Atta.

soalnya gue mesti ketemu sama ata
Tapi tumben banget Citra mau ketemuan sama Atta.
Bukannya mereka sering banget berantem ya?
Put, lo kenapa?
Gue duluan ya.
oke so gak ada pertanyaan lagi kan
Oke, so nggak ada pertanyaan lagi kan?
Kita belum ada susunan acaranya, Mel.
Coba deh kalian cek email kalian masing-masing.
Soalnya gue udah suruh Tasya untuk kirimin rundown acaranya.

Iyalah. Jadi udah semua perfect kan?
Nggak ada kekurangan, nggak ada apa untuk pesta seninya.

Kerja keras.
Lagi, lagi, lagi, lagi. Oke.
Kok lo gak tepuk tangan sih?
Secara kan gue udah bantuin lo.
Berarti malam ini kita udah bisa mulai set panggungnya?
Of course dong. Nanti next day-nya kita bisa langsung running show, dia kayak semacam gladi resik kayak gitu. Iya kan, babe?
Jadi kalian semua udah bisa kerjain kerjaan kalian masing-masing.
Kalau aja usus goreng yang jadi wakil gue.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Duh, ngapain sih lo ikutin gue?
Kan lo mau jalan sama si Vanya.
Kenapa lo senyum-senyum?
Ada yang lucu?
Cuman ya pacar gue tuh.
Kalau lagi ngambek begini tuh kelihatan cute.
Gue tuh sebenarnya males jalan sama si Vanya.
Cuma mau gimana lagi, gue terpaksa.
Kalau bisa milih juga, gue pengennya jalan sama pacar sendiri.
Gak usah gombal lo jadi orang.
Ih, siapa yang gombal, orang seriusan?
Nih dengerin gue. Semua itu idenya si Gio.
Jadi kita berdua tuh.
Pengen bantuin pangeran.
Percaya sama gue.
Gue gak ada aneh-aneh kok.
Nih, pangeran itu sekarang lagi terus terusan diancam sama si Mel.
Karena si Mel tuh punya bukti.
File kelemahannya si pangeran.
Sekarang gini aja, bayangin.
Lu punya sahabat-sahabat nih banyak nih, temen-temen ya.
Kalau lagi ada masalah pasti lo otomatis bantuin dia kan?
Nah, itu sekarang posisi gue, Cit.
Yang lagi ada masalah.
Percaya sama gue.
Akhirnya kita berhasil.
Gue yakin banget.
Pasti acara pesta seni bakal wow banget.
Apalagi besok tim artistiknya udah mulai kerja.
Jadi kita bisa awasin terus deh bareng-bareng.
Kalian ngerayain keberhasilan kita.
Gue mau balik.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
pesta seni ini siapa

Caper banget, pasti pura-pura kan ketabrak.
Biar dipeluk-peluk sama pangeran.
Mel, barusan lo bilang lo mau cabut kan ke Venus Cafe?

Kayaknya batu bata udah mulai terbiasa deh sama Mel.
Rizky, ini kenapa kamu kemasin baju-baju kamu?
Rizky, kamu dengerin penjelasan mama dulu dong.
Rizky, kamu gak boleh pergi ke mana-mana.
Kamu tetap di sini. Lepasin aku, Ma.
Kita kan bisa bicara baik-baik.
Mama mohon kamu jangan begini.
Dari dulu mama selalu nuntut aku buat ngertiin mama.
Mama nyuruh aku ngasih kesempatan biar deket lagi sama Mama.
Tapi di saat aku mau mulai ngebuka hati lagi buat mama.
Mama ngelakuin hal yang bikin aku semakin pengen ngejauh dari Mama.
Dari dulu emang mama egois.
Mama selalu mentingin perasaan mama sendiri.
Mama gak pernah peduli sama perasaan aku.